Ke ujung ruangannya sama semua. Di mana tuh ruang ujiannya?
Ada apa emangnya? Jadi tempo hari rumah Ricky tiba-tiba kebakaran, Bu. Dan Ricky dinyatakan.
Meninggal dalam kebakaran itu. Innalillahi. Tapi maaf, Bu, jujur saya curiga kalau kebakaran.
Rumah Ricky itu ada hubungannya dengan Mbak Elsa. Tapi saya nggak ada bukti, Bu. Tadi Mbak Elsa.
Telepon ibu ya? Iya, dia nelfon saya, tapi dia ngebahas soal Mas Al sih. Dia nggak ngebahas.
Soal yang lain. Kenapa Mbak Elsa penasaran sama keadaan Pak Al sampai telepon Bu Andin tadi?
Yaudah kalau gitu Pak Randy kita langsung ke rumah sakit ya. Takutnya Mas Al udah nungguin saya. Baik.
Suster, Bagaimana, sudah ganti perbannya? Iya, Dok. Perbannya sudah diganti, Dok. Saya mau
Periksa pasien dulu ya. Ya dok, kalau gitu saya permisi dulu ya dok. Ya. Saya periksa dulu Ricky.
Selamat siang, dokter. Oh iya, siang, Pak. Bagaimana perkembangan kondisi keponakan saya? Alhamdulillah.
Kondisi Ricky saat ini sudah semakin membaik dan hari ini juga sudah bisa pulang kok. Oh, oke. Untuk
Perbannya diusahakan ganti setiap hari. Setelah dibersihkan nanti dioleskan salepnya, Pak ya.
Untuk obat minum juga sudah saya resepkan, itu untuk pereda rasa sakit. Memang efek dari luka bakar ya.
Sering terasa nyeri sewaktu-waktu, Pak. Oke. Terima kasih, dokter. Sama-sama. Saya permisi dulu, Pak ya. Silakan, silakan. Ya, Becky. Terima kasih, dokter. Ya.
Terus aku tinggal di mana?
Rumah aku kan kebakar. Apa aku tinggal di rumah, Om? Oh, jangan dong. Di rumah kan ada istri sama anak-anak lo.
Kalau mereka lihat kamu masih hidup, mereka akan cerita sama orang-orang dan keluarga besar kita.
Lainnya. Jadi sia-sia Om udah umpetin kamu dari kemarin. Terus gimana? Udah, kamu tenang aja. Om.
Akan siapin semuanya dan begitu semuanya udah beres, Om akan jemput kamu. Makasih, Om. Ya udah kalau gitu Om urus dulu ya.
Aku ngapain ya? Kok nggak ada kegiatan gini sih? Semenjak Ricky tuh nggak ada di sini, nggak ada di
Apartemen ini. Aku kayak nggak ada kegiatan gitu loh. Gak ada lagi detektif-detektifan. Atau, aduh, aku ngapain? Aku telepon Dayu aja apa ya? Dayu temen SMA aku kan tinggalnya di
Jakarta. Siapa tahu dia ada di Jakarta. Ah, ya ya ya. Halo? Dayu. Iya, ini Mayang. Apa kabar kamu?
Kamu gak bisa.
Ya udah kalau gitu deh.
Kapan-kapan aja ya kita buka puasa bareng.
Aku tunggu loh kabarnya.
Dayu udah punya cucu.
Randy aja jodoh aja nggak ada.
Kok ya dari ujung ke ujung.
Ruangannya sama semua.
Di mana toh ruang ujiannya?
Kalau jalan tuh yang bener.
Soalnya dari tadi saya nyari-nyariin.
Ruang ujian gak ketemu-ketemu.
Sampai keliling tiga kali.
Asal lo tau ya.
Gue mahasiswa paling ganteng di kampus ini.
Ganteng dari mana?
Seujung jari Mas Randy pun.
Aja ndak ada ganteng-gantengnya.
Sedangkan kalau puasa kan nggak boleh gibah, Mas.
Saya tanya sekali lagi ya, Mas, ya.
Ruang ujian di sebelah mana ya, Mas?
Lu cari aja sendiri.
Baru kali ini Kiki ngeliat mahasiswa sombong kayak begini.
Kalau nanti Kiki sumpah jadi zombie.
Awas aja lu ngejar-ngejar gue ya.
Udah empat kali Kiki muter-muter ruangannya nggak ketemu juga, di mana sih?
Kiki udah capek banget loh ini.
Maaf loh sebelumnya.
Mbak lagi bingung ya?
Iya sih, Mas.
Dari tadi saya udah muter-muter empat kali di kampus ini tapi nggak nemu-nemu di mana ya, Mas, ya.
Lagi nyari ruang ujian.
Mbak lihat di depan situ.
Ada pelang kan? Terus Mbak belok kiri.
Di situ ruang ujiannya.
Sebelah ruangan admin.
Mayang. Halo, Kiki. Apa kabar? Alhamdulillah baik, Tan. Tante apa kabar? Alhamdulillah.
Masalah sepadan itu ya, Tan?
Kiki mikirin banget kok, Tan.
Mau ikutan tes buat masuk ke perguruan tinggi, Tan. Doain Kiki ya, Tan ya.
Pasti Ki, Tante doakan semoga kamu lulus ujiannya.
Amin, amin, amin, amin. Terima kasih ya, Tante.
Iya, jangan lupa ya kabarin tante hasilnya gimana ujiannya.
Siap, Tante. Kalau gitu teleponnya Kiki tutup ya, Tante ya.
Udah disemangatin sama Tante Mayang.
Ki, yuk, Ki, yuk, semangat yuk, Ki, yuk, yuk, yuk, yuk, bisa yuk.
Sebelah kiri lurus.
Silakan. Makasih, Pak Randy.
Gimana meetingnya, Din?
Alhamdulillah semuanya lancar.
Bu Andin memberikan masukan yang sangat baik.
Untuk pemasaran Maharatu.
Saya senang melihatnya.
Kamu kenapa kok bajunya kotor, sayang?
Pas di jalan kan macet.
Terus aku turun dari mobil.
Tadi Bu Andin takut macet.
Karena tidak mau memberikan.
Kesan yang kurang baik.
Untuk manajer dan tim pemasaran.
Jadi pas tadi kita macet.
Bu Andin turun dari mobil dan lari, Bu.
Kena cipratan genangan air.
Hebat sekali sih kamu.
Aku cuma takut aja nanti orang-orang mikir.
Kalau istrinya Pak Al.
Tidak menghargai waktu.
Aku kan juga menjaga nama baik Mas.
Ini semua juga berkat kamu.

Bangga sekali sama kamu.
Hari ini ada jadwal terapi buat Pak Aldebaran ya, Bu? Ya.
Udah kalau gitu kamu siap-siap ya, Mas.
Saya permisi mau pulang.
Oke kalau gitu.
Yaudah, makasih ya, Pak Randy.
Din, kamu temenin Al terapi ya.
Mama mau ke depan sebentar ya.
Just for a second. Bentar ya.
Kita ke ruang terapi ya, Pak.
Saya perlu bicara sama kamu.
Ada yang mau saya tanyakan.
Soal apa ya, Bu?
Rena dan Roy.
Karena Al selalu sakit kepala hebat setiap kali melihat Reina.
Itu artinya Al stres.
Dan saya curiga ada hubungannya dengan hasil tes DNA.

Apa yang harus saya jelaskan ke Bu Rosa?
Randy, please.
Tolong kasih tahu saya hasilnya.
Kamu sudah lihat kan?
Hasil tes DNA.
hasil tes dna tersebut
hasil tes dna tersebut
hasil tes dna tersebut
Tapi menurut saya.
Ibu harus tetap.
Menunggu Pak Al pulih.
Membicarakan soal ini.
Ya Tuhan.